Acara panggang ikan dan makan bersama ikan sebanyak 1 ton dalam Festival Kenjeran.
Sehari sebelum hari ulang tahun Surabaya diwarnai kericuhan.
Ratusan pengunjung yang tidak sabar menunggu.
Akhirnya berebut ikan yang sedang dipanggang dan nasi bungkus yang sudah disiapkan panitia.
Kericuan terjadi karena ada pengunjung yang telah mendahului pengunjung lain.
Untuk mengambil ikan panggang dan nasi bungkus.
Ratusan pengunjung dari segala usia saling berebut.
Meskipun mereka berada sangat dekat dengan tempat memanggang ikan yang sangat panas.
Mereka tetap nekat.
Sebelumnya panitia sudah menyediakan ikan laut matang sebanyak 1 ton.
Dan tempat memanggang sepanjang hampir 100 meter.
Ikan-ikan ini dipanggang dan dibagikan kepada pengunjung festival.
Tapi di saat proses pemanggangan belum selesai, pengunjung sudah terlanjur berebut.
Riswanto, Ketua Panitia menyatakan
Tidak mungkin mengatur massa yang banyak sehingga pembagian bisa berjalan tertib. Kita tidak bisa mengatur bahwa harus ke sana, harus ke sini, nggak bisa, itu sudah masyarakat. Jadi ya kita biarkan begitu saja, biarkan berjalan.
Banyak pengunjung yang sudah mendapat bagian ikan panggang langsung memakannya di lokasi festival.
Salah satunya adalah Yono.
Tapi karena turut berebut dalam mengambil ikan, Yono terpisah dari istrinya.
Yono menyayangkan kericuan yang terjadi.
Saat pembagian ikan. Pertama sih tertib sih, bareng begitu ada semuanya merebut ya ikut merebut semua. Seharusnya untuk lain kali lagi.
Festival Kenjeran ini dicetuskan oleh DPRD Kota Surabaya.
Dalam rangka menyambut Hari Jadi Kota Surabaya yang ke-700.
Ratusan warga datang ke acara ini.
Kata panitia, agenda ini diadakan untuk mengajak masyarakat.
Makan ikan yang kaya gizi.
Dan mengenalkan wisata bahari kota Surabaya.